Nah, kalau THR itu kan berarti kita menerima ya. Jangan lupa di bulan Ramadan ini harus seimbang.
Selain menerima, kita juga memberi melalui zakat. Dua.
Betul sekali. Nah, terkait zakat ini, Iqbal, Presiden Jokowi ini mengeluarkan gerakan Cinta Zakat.
Agar masyarakat ini semakin banyak begitu untuk berpartisipasi dalam memberikan atau menunaikan zakatnya di bulan Ramadan tahun ini.
Nah, kebetulan ini Rumah Zakat meluncurkan aplikasi digital Islamic Style.
Untuk mengejar target 1 juta penerima seperti yang tadi Fani sempat sampaikan.
Ini yang bermanfaat bagi mereka yang terdampak dari pandemi COVID-19.
Presiden Jokowi meluncurkan gerakan Cinta Zakat di Istana Negara Jakarta pada Kamis 15 April.
Jokowi menyebut gerakan Cinta Zakat dapat mendorong masyarakat berpartisipasi meningkatkan pembayaran zakat, infak, dan sedekah.
Dalam kesempatan ini, Jokowi dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin beserta Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Maju juga melakukan pembayaran zakat.
Jokowi menyatakan gerakan cinta zakat sejalan dengan program pemerintah.
Yang memiliki kerja besar mengentaskan masyarakat dari kemiskinan, menangani musibah dan bencana.
Berzakat merupakan kewajiban umat Islam untuk berbagi rezeki.
Untuk berbagi kebahagiaan dengan saudara-saudara kita, utamanya para mustahik.
Saya harapkan dana zakat yang dihimpun oleh Baznas ini dapat dipergunakan sebaik-baiknya untuk membantu saudara-saudara kita.
Selama Ramadan tahun ini, Rumah Zakat menargetkan 1 juta penerima manfaat bagi mereka yang terdampak pandemi COVID-19.
Khususnya di 1.686 desa.
Hal itu sesuai dengan Fatwa Majelis Ulama Indonesia nomor 23 tahun 2020.
Tentang pemanfaatan harta ZIS dapat digunakan untuk penanggulangan wabah COVID-19 dan dampaknya.
Untuk mencapai target itu, Rumah Zakat meluncurkan aplikasi digital Islamic Style.
Yang salah satu fungsinya untuk membayar zakat secara virtual.
Harapannya Digital Islamic Style for Ramadan ini mampu memberikan atau menemani masyarakat dalam melakukan ibadah Ramadan.
Termasuk memberikan kemudahan beribadah selama di bulan Ramadan.
Distribusinya di bulan Ramadan, donasinya boleh di bulan Ramadan.
Distribusinya boleh di saat Ramadan.
Selain membayar zakat secara virtual, dalam aplikasi Rumah Zakat ini juga terdapat berbagai fitur.
Seperti jadwal salat dan puasa hingga penunjuk arah kiblat.
Tim Liputan CNN Indonesia.